Abah? Diam kamu. Kalian memang berdua aktor ya? Mentang-mentang Abah ini orang
Kampung, lalu kalian menghina Abah dengan seenaknya.
Saja. Abah ini ngomong apa sih, Abah? Kamu sama saja. Abah tenang, Abah.
Tenang ya, Bah ya. Saya bukan abah kamu. Kamu bukan Asma kan? Bukan kan? Iya. Kevin, terima kasih banyak.
Ya. Ambu nggak usah ngomong gitu. Kevin kan udah anggap Ambu seperti ibu Kevin.
Iya, maaf kalau kita pamitnya mendadak.
Katanya kemarin ada yang lo pengen omongin serius.
Kok ntar aja, kemarin bilangnya hari ini.
Yaudah, tapi janji dulu.
Ya nggak tahu, yang penting pokoknya dikasih tahu.
Jangan penasaran dong gue.
Yaudah, jadi gini.
Nggak tahu kenapa mami dan papi aku setuju.
Aku tuh nikah dengan Asma.
Kok iya sih?
Aduh, bodoh banget sih gue.
Gue kan cuma pura-pura jadi Asma.
Kenapa gue jadi berlebihan gini ya?
Aduh, kenapa gue yang girang?
Mudah-mudahan aja Kevin gak tahu perasaan gue yang sebenarnya.
Menurut kamu gimana?
Asma teh nggak akan ngelupain kebaikan Bapak.
Yang udah nolong Asma.
Dan juga ngerawat Asma sampai sembuh begini.
Kita sebagai manusia sudah sewajibnya saling tolong menolong.
Neng Asma tidak punya hutang apa-apa sama Bapak.
Malah Bapak gembira sekali melihat Neng Asma sudah sembuh dari sakitnya.
Jangan mikir apa-apa ya.
Sekarang rupanya sudah waktunya Neng Asma pulang ya.
Sekali lagi Asma makasih ya, Pak ya.
Jaga diri Neng Asma baik-baik ya.
Ke mana Asma harus pergi?
Aduh, ke mana ya?
Kalau Asma pulang ke rumah Abah teh.
Apa Abah percaya kalau Asma teh masih hidup?
Semua surat berharga dalam amplop ini sudah kami ganti atas nama Pak Adam.
Jadi sekarang pemilik sah perusahaan ini saya.
Terima kasih, Pak. Terima kasih atas kerjasamanya, Pak.
Tapi ingat, kalau terjadi apa-apa, jangan libatkan saya.
Jangan khawatir itu, Pak. Beres itu. Ini buat Bapak.
Terima kasih, Pak. Terima kasih.
Nah, untuk sementara.

Mas teh udah banyak nolongin Alda.
Udah gak apa-apa kok.
Ya udah, aku tinggal dulu ya.
Kamu santai aja, anggap aja rumah sendiri.
Tinggal selangkah lagi Alda teh akan menguasai Mas Rio.
Ya, biarin aja.
Alda teh akan lupakan Mas Kevin.
Thomas Rio juga gak kalah kaya.
Alda teh mungkin udah ditakdirkan untuk menjadi orang kaya.
Apa kamu sudah pikir baik-baik?
Kamu mengajak dia untuk tinggal di rumah ini?
Rio cuma kasihan sama Alda, Pak.
Dia nggak punya rumah.
Lagian sekarang ini Alda itu salah satu karyawan terbaik Rio di kantor, Pak.
Selain itu Alda kan kakaknya Asma, Pak.
Apa pun alasanmu, Bapak belum bisa terima itu.
Si tua itu teh bakal jadi halangan Alda.
Ah, gue nambah lagi ini.
Menang lagi segini banyaknya dah.
Gua ngutang nih sekarang.
Gampang, bisa diatur.
Tapi utang lu masih numpuk di gue.
Susah. Kenapa jadi kayak begini?
kenapa jadi kayak begini sih semuanya

Bilang ada biang.
kau belum pulang
Kok belum pulang?
Jam 4 belum pulang si papi.
Ini jam berapa?
Meeting sama klien, Mi.
Meeting jam 4 pagi.
Mami nggak percaya.
Pulang atau
Cerai, Papi.
Papi pulang sekarang juga, Mi.
Hah.
pesek air papi
Aku
Aku.
Aku
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
Aku.
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
Aku.
Aku.
pesek air papi
Bye.
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
pesek air papi
Pemirsa, di sinilah peristiwa naas itu terjadi. Nyonya Febriana, pemilik dari proyek pembangunan gedung bertingkat 100, tertimpa alat-alat berat ketika sedang.
Itu kan si Kevin meren.
Kenapa ada si Asma di situ?
Benar, benar, Abah.
Eta si Asma.
Ganti nama gitu jadi Cinta sekarang?
Jangan-jangan teh yang kemarin datang ke sini sama si Kevin.
Bener, bener, Ambu.
Eta, Ambu, bener.
Si Abah teh udah curiga dari awal teh.
Rupanya kita dipermainkan.
Kurang ajar pisan.
Si Abah mau ke sana aja.
Mi, sekarang Cinta udah sebatang kara di dunia ini.
Sinta nggak tahu harus berbuat apa.
Kalau Cinta belum bisa membuat Mami bahagia.
Dia.
Cinta akan selalu ingat sama pesan Mami.
Bahwa Cinta adalah anak mami yang selalu tegar.
Selamat jalan, Mi.
Semoga Mami mendapatkan tempat yang layak di sisinya.
katharine berasa terburu buru dengan saya

baik ini kesekitan ketika saya bahas kota
aku banyak bangunan
di mana aun yang perlu
semoga tidak menyenangkan
Kalian memang berdua aktor ya?
Mentang-mentang abah ini orang kampung.
Lalu kalian menghina Abah dengan seenaknya saja?
Kamu sama saja.
Abah tenang, Abah.
Tenang ya, Bah ya.
Saya bukan abah kamu.
Kamu bukan Asma kan?
Kalian tidak pernah menghargai saya.
Sudah saya kehilangan anak.
Kalian tipu saya dengan kebahagiaan semu.
Sampai jumpa.